Kesal uang simpanan Lebaran dibawa kabur.
Puluhan warga menggeruduk kantor koperasi simpan pinjam di Kecamatan Balaraja, Tangerang, Banten, Rabu sore.
Bahkan beberapa warga yang datang meluapkan kekecewaannya dengan menggedor dan memukul pintu.
Kantor Koperasi Simpan Pinjam Jaya Abadi ini.
Warga mengatakan uang simpanan Lebaran yang sudah disetor sejak awal tahun 2000.
Harusnya sudah diberikan 15 hari menjelang puasa.
Namun, hingga menjelang Idul Fitri, pengelola koperasi justru menghilang.
Dan kantornya pun sudah dalam kondisi tutup.
Sehingga membuat warga merasa tertipu.
Uang yang harus disetorkan warga dalam program simpanan Idul Fitri ini.
Sebesar Rp250.000 per hari.
Koperasi Simpan Pinjam Jaya Abadi ini diketahui sudah berjalan 6 tahun.
Dan baru tahun 2023 ini pencairan tabungan Lebaran bermasalah.
Tapi sekarang kan nggak ada, makanya kita kumpul di sini.
Pengen cepet-cepet ketemu orangnya gitu, Pak.
Berarti kabur orangnya, Bu, ya?
Kabur. Orangnya kalau nggak kabur mah mungkin dia kalau tanggung jawabnya.
WA masih aktif, FB masih aktif, IG masih aktif. Ini kan udah nggak aktif.
Semua udah nggak ada.
Terus kita mau menghubunginya sama siapa gitu, Pak.
Dari 150 orang korban tersebut, nilai uang yang dibawa kabur pengelola Koperasi Simpan Pinjam Jaya Abadi.
Mencapai 2 miliar rupiah.
Nominalnya lebih gede itu banyak.
Ini mah tabungan jangka setahun sekali dengan namanya Sapitri.
Itu tidak boleh diambil dalam pertengahan.

Waktunya Idul Fitri.
Kalau ini berapa lama, Pak, ini kaburnya, Pak? Orang ini?
Sebelum puasa 3 hari itu udah.
Out, udah tidak ada di kantor.
Kini warga akhirnya melaporkan kasus ini ke Polsek Balaraja dan Polresta Tangerang.
Mereka berharap polisi datang segera mengamankan pelaku.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.